Diduga arus pendek listrik, sebuah pesantren di Kramatwatu, Serang, Banten ludes terbakar.
Kebakaran di Pondok Pesantren Kecamatan Kramatwatu, Kabupaten Serang, Banten.
Langsung merembet ke seluruh isi bangunan kamar santri yang mudah terbakar, saudara.
Seorang santri mengalami luka bakar dan dilarikan ke rumah sakit setempat.
Kebakaran di pondok pesantren ini diduga terjadi akibat hubungan pendek arus listrik, saudara.
Kebakaran yang terjadi di Pondok Pesantren Kecamatan Kramatwatu, Kabupaten Serang, Banten, Saudara.
Api ini langsung merembet ke seluruh isi bangunan kamar santri yang mudah terbakar.
Seorang santri mengalami luka bakar dan dilarikan ke rumah sakit setempat.
kebakaran di pondok pesantren di kecamatan kramat watu kabupaten serang banten saudara